Selain soal redenominasi, Bank Indonesia juga akan menerbitkan uang NKRI pada tanggal 17 Agustus mendatang.
Hingga kini belum ada gambaran seperti apa uang NKRI ini.
Kita akan berbincang lebih jauh tentang uang baru ini bersama Direktur Eksekutif Departemen Pengelolaan Uang BI,
Pak Lambok, Bank Indonesia mengklarifikasi tentang rupa daripada uang NKRI yang baru ini.
Nah, seperti apa penjelasan dari Bank Indonesia?
Yang pertama ingin saya sampaikan bahwa dalam rangka menjalankan amanat undang-undang mata uang.
Maka tanggal 17 Agustus ini Bank Indonesia, pemerintah akan menerbitkan.
Jadi ini menjalankan amanat undang-undang.
Apakah gambarnya seperti yang beredar di masyarakat?
Pertama, ciri-cirinya seperti disampaikan di dalam pasal 5 dari Undang-Undang Mata Uang.
Ada tiga yang perlu kita perhatikan bahwa di sana nanti akan ada frasa.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kemudian yang menandatangani nanti adalah Gubernur Bank Indonesia dan Menteri Keuangan.
Lalu ada teks dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Negara Kesatuan Republik Indonesia mengeluarkan rupiah sebagai alat pembayaran yang sah dengan nilai.
Nah, ini yang nanti akan ada.
Ini yang membedakan dengan uang yang ada sekarang.
Ya, yang beredar itu salah ya, tidak seperti itu.
Tetapi memang kapan kita akan bisa menyampaikannya?
Ini sebaiknya kita, seharusnya kita mengikuti apa yang diatur di dalam undang-undang.
Bahwa ini nanti pada saatnya, pada saat ini dikeluarkan.
Ini akan ditempatkan dalam lembaran negara, diumumkan dalam media.
Lalu juga ada peraturan Bank Indonesia.
Yang di sana secara jelas akan menyebutkan ciri-ciri umum dan ciri-ciri khusus dari uang NKRI ini.
Kita tentu perlu untuk mengikuti apa yang diatur oleh undang-undang.
Jadi yang beredar di dunia maya ini merupakan uang contoh saja.
Atau memang nantinya redenominasi itu akan seperti itu?
Itu hanya, apa namanya, itu bukan Bank Indonesia yang mengeluarkan yang beredar itu.
Itu dari pihak-pihak yang kita tidak tahu siapa.
Tapi yang ingin kita sampaikan bahwa tiga hal yang tadi kami sebutkan.
Ini akan menjadi ciri-ciri yang katakanlah secara umum.
Membedakan dari yang ada sekarang.
Tadi Anda katakan Pecahan berapa aja Pak yang akan keluar nanti?
Pertama, kita tentunya melakukan ini dengan mempertimbangkan kecukupan uang.
Kalau kita mencetak sekaligus semua.
Dan itu baru dapat digunakan nanti tanggal 17 Agustus.
Maka kapasitas kita di dalam mencetak Perum Peruri dan lain sebagainya ini tentu akan.
Uang yang akan ada di tangan masyarakat sekarang tentu akan
Kurang dalam arti kata tingkat ke soil levelnya, fitnessnya.
Itu akan terpaksa kita turunkan.
Jadi dalam rangka mengatur kecukupan ini.
Maka kita melakukan pentahapan-pentahapan yang bisa kita lakukan.
Sehingga masyarakat tetap dicukupi keperluannya.
Sebab misi kita adalah supaya masyarakat mempunyai uang dalam jumlah dan nominal yang cukup.
Dengan kualitas yang baik, yang layak edar, bebas dari pemalsuan dan tepat waktu.
Tahapan pertama Pecahan berapa, Pak? Ini ya.
Pecahannya nanti kami akan sebutkan supaya kita mengikuti undang-undang.
Tapi artinya itu adalah suatu nilainya baru, Pak ya. Nilainya baru.
Artinya kita hanya replacement dari mata uang yang akan menjadi Tadi Bapak bilang yang membedakan adalah nilai uang NKRI.
Jadi sebenarnya secara jumlah.
Ini tidak ada perubahan di tengah-tengah yang beredar di tengah-tengah masyarakat.
Apakah ini artinya akan ada penarikan uang?
Ya, setiap hari ini seperti sel-sel darah manusia.
Setiap hari akan dicetak dan kemudian diedarkan uang.
Dan setiap hari Bank Indonesia juga memusnahkan uang yang lusuh.
Dan itu berjalan seperti penggantian sel-sel tubuh manusia.
Totalnya akan ada berapa penggantian, Pak, dalam satu tahun ini setelah 17 Agustus?
Uang yang kita akan edarkan, terbitkan itu dengan adanya uang NKRI tidak mengalami perubahan.
Sama saja, hanya yang tadinya misal uang itu memakai desain lama.
Nanti akan sebagian akan memakai desain baru.
Artinya targetnya akan mencetak seperti jumlah yang saat ini.
Ya, itu tentu setiap tahun kita mempunyai namanya estimasi kebutuhan uang.
Dan itu dihitung berdasarkan pertumbuhan ekonomi.
Kemudian inflasi, kemudian nilai tukar, kemudian suku bunga.
Jadi masyarakat kita hitung berapa kebutuhannya, kita rencanakan cetak sedemikian.
Nanti sebagian dari itu akan menjadi memakai desain NKRI, uang NKRI.
Oh, karena desain NKRI itu maka disebut sebagai uang NKRI, bukan karena akan ada.
Sekarang ini kan masih tulisannya masih Bank Indonesia.
Belum ada frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Pak, ini kan mengacu ke Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 ya Pak ya.
Nah, undang-undangnya kan tahun 2011. Tapi mengapa aplikasi seperti misalnya tanda tangan pemerintah dan Bank Indonesia itu baru dilaksanakan sekarang, Pak?
Karena undang-undang ini setelah diundangkan, kita juga memerlukan persiapan, melakukan sosialisasi.
Karena yang diatur di sana bukan hanya itu.
Antara lain yang penting adalah bahwa di seluruh wilayah NKRI.
Kita baik tunai maupun non tunai menggunakan uang rupiah.
Kemudian kita di dalam melakukan menjalankannya perlu misalnya membuat satu MOU.
Antara Bank Indonesia dengan Kementerian Keuangan.
Lalu kemudian ada tahapan-tahapan perencanaan, diskusi, sampai pada penetapan gambar dan lain sebagainya.
Sampai memperoleh persetujuan SK dari Bapak Presiden. Ya.
Jadi ini semuanya memerlukan waktu.
Oke, baik. Oke. Gambarnya nanti akan gambar pahlawan atau presiden, Pak?
Yang pasti sebagaimana diatur itu adalah gambar pahlawan.
Pak, saya juga ingin tanya apakah nanti ini apa namanya rupiahnya ini sendiri, apa sebutannya akan menjadi uang NKRI atau tetap akan sebutannya sebagai rupiah?
Jenis kali ini adalah NKRI begitu ya.
Berapa sih Pak biaya untuk pencetakan uang NKRI serta untuk sosialisasinya ini?
Biayanya ya sama saja setiap tahun kan kita ada merencanakan mencetak, bahannya sama ya, kemudian biaya cetaknya relatif sama, ada sedikit penyesuaian.
Tetapi itu tidak merupakan suatu biaya yang selisih yang sangat besar.
Ya, jadi pada dasarnya masih tidak terjadi suatu perubahan yang besar.
Ada perubahan-perubahan sedikit wajar saja.
Itu ada kemudian hitung-hitungan ya kepada pihak pencetak, kita menghitung lagi gimana.
Tapi pada dasarnya demikian.
Baik, secara fisik apakah ada tanda pengamanan yang baru, Pak?
Nama secara lengkap nanti kita harus bersabar 17 Agustus, tunggu tanggal mainnya.
Di sana di dalam peraturan Bank Indonesia nanti secara rinci akan diatur di sana.
Yang jelas di dalam mengeluarkan uang itu kita mempertimbangkan juga agar masyarakat tidak bingung ya.
Dengan oh ada jenis-jenis yang berbeda-beda.
Tetapi di satu sisi tidak bingung, kita juga berusaha agar masyarakat dapat membedakan.
Mana yang uang yang sekarang.
Jadi di dalam koridor itu kita bekerja.
Baik, satu hal lagi saya juga penasaran.
17 Agustus. Baik, Pak Lambok, terima kasih banyak atas kehadirannya dan informasinya malam ini. Terima kasih, Ani.